Jawa Timur hingga 16 April 2023, total kasus COVID-19 mencapai 640.264 kasus lebih dengan penambahan kasus harian sebanyak 109 kasus. Juru bicara COVID-19 Jawa Timur Mahyan Jibril Alfarabi menyatakan selain jumlah kasus harian,
Angka hospitalisasi atau jumlah pasien COVID-19 yang dirawat di rumah sakit juga mengalami peningkatan.
Bor isolasi yang biasanya terisi 1 hingga 2% kini meningkat menjadi 4 hingga 5%.
Yang paling sering nomor satu yang hospitalisasi biasanya mereka orang-orang yang punya penyakit-penyakit kronis yang berat. Seperti contohnya penyakit kanker, terus habis itu punya penyakit paru sudah lama, terus penyakit jantung gitu. Ini kemarin saja kita di rumah sakit Soetomo itu dalam satu hari dapat 2 pasien. Sekarang kurang lebih ada sekitar 25 pasien.
Rata-rata pasien-pasien yang masuk di rumah sakit ini rata-rata mereka punya penyakit-penyakit berat. Tidak semuanya juga sudah divaksin booster.
Rata-rata mereka hanya vaksin 1, ada yang vaksin 1 sama 2 gitu, sehingga ketika mereka terpapar di saat mobilitas ini naik,
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya Windu Purnomo memprediksi pada Lebaran kali ini akan terjadi
Lonjakan kasus COVID. Namun masyarakat diminta untuk tidak panik.
Apalagi saat ini 90% masyarakat telah memiliki kekebalan tubuh terhadap virus ini.
Tentu lonjakan masih ada, apalagi ketika muncul mutasi ya, jadi mutasi kan selalu terjadi masih ya.
Kemudian muncul varian atau subvarian baru, itu lonjakan pasti akan terjadi.
Karena varian atau subvarian baru itu
Tidak mengenali, ya sementara ya ketika dia baru muncul tidak mengenali kekebalan yang sudah ada di tubuh populasi.
Yang dalam populasi itu dia tidak mengenali, jadi mesti akan meloncat.
Nanti kemudian ketika dia mengenali, nah dia akan turun lagi.
Jadi lonjakannya tidak akan tinggi ya selama di populasi sudah persentasenya tinggi yang mempunyai kekebalan.
Menjaga imunitas menjadi salah satu kunci untuk meminimalisir penularan virus dan penyakit apa pun.
Terutama jelang mobilitas tinggi saat Hari Raya Idul Fitri.
Konsumsi vitamin, jaga pola makan dan istirahat yang cukup menjadi cara tepat untuk meningkatkan imunitas tubuh.
Yang pasti meminum vitamin agar imunitas bertambah,
Apalagi sekarang COVID sudah mulai naik.
Jadi protokol kesehatan harus dijaga juga.
Menjaga jarak, memakai masker, dan menjauhi kerumunan juga harus dijaga juga.
Dan yang belum vaksin, silahkan vaksin.
Jadi imunitas yang baik adalah ketika orang itu beristirahat yang sangat cukup ya.
Jadi ketika mau melakukan perjalanan, baiknya sebelum melakukan itu sudah istirahat dengan cukup.
Yang pasti dapat tidur dengan 8 jam.
Lalu pada saat perjalanan juga dipastikan membawa obat-obatan.
Lalu setelah itu yang penting makan bergizi dan olahraga juga harus tetap dilakukan.
Menghindari penularan virus di tengah pergerakan masyarakat yang diprediksi akan semakin tinggi saat Lebaran.
Satgas COVID-19 Jawa Timur mengimbau masyarakat untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Khususnya memakai masker di tengah kerumunan atau ketika berada di ruangan tertutup.
Selain itu, masyarakat juga diimbau untuk segera melengkapi vaksinasi di sentra vaksinasi atau tempat layanan kesehatan terdekat.
Apalagi saat ini capaian vaksinasi dosis ketiga dan keempat di Jawa Timur masih rendah.